Dik dik anak buah Akang ngedeketin Imas lagi.
Maksudnya lagi itu apa?
Dulu kan Dik Dik pernah ngedeketin Imas.
Imas ditinggal begitu aja.
Terus kenapa kamu lapor sama saya?
Kasian Imas, Kang.
Saya curiga si Dik Dik cuma main main aja sama Imas.
Kembali ke tempat.
Sama aja saya mau tahu urusan orang ya, Kang.
Otak saya jarang dipakai, Kang.
Mungkin bisa diperbantukan buat mikirin masalah Akang.
Kasih. Sama-sama. Masalah yang pertama, anak saya Mick Jagger.
Minta dibeliin sepeda buat ke sekolah. Masalah yang
Katanya Akang banyak masalah. Kalau cuma dua mah nggak banyak atuh, Kang.
Kang Mus nggak bosen setiap hari ngegosok batu?
Maaf Kang Mus, jangan marah.
Saya boleh masuk?
Eh, Sarini.
Tuh cucian udah nunggu.
Kang, kebanyakan ngopi teh bahaya.
Bisa kena lambung, bisa kena jantung.
Ya udah kalau gitu beliin akang bir.
Kamu tahu bikin SIM biayanya berapa?
Gak tahu, Kang.
Nggak tahu juga, Kang.
Gimana kamu bisa bantu mecahin masalah saya?
Kalau apa-apa nggak tahu.
Kamu tahu bikin SIM biayanya berapa?
Harga sepeda? Nggak tahu juga, Kang. Ah, kamu sama si Joni sama aja nggak ada gunanya.
Kalau udah pakai helm, kacanya ditutup, kelihatannya ganteng. Kalau helmnya dibuka memang.

Tadinya berharap debt collector bisa jadi bisnis kita. Tapi kita sudah.
Sudah salah dan kalah di awal langkah. Gara-gara saya salah menawarkan pekerjaan ini pada si Cecep. Yang hitam, gede, serem, tapi hatinya selembut.
Itu penyanyi tahun 80-an, idola ibu saya. Ya perempuan kan, Bos? Kalau laki-laki masa namanya Nia Daniati.
tadi waktu ada murad sama pipit kesini nyari kamu
Ngedukung bisnis debt collector.
Nggak makan dulu? Terima kasih.
Saya mau tahu ada hubungannya atau enggak. Ya, Kang. Di mana keberadaan si Ujang?
mungkin bukan nyanyi aja ya yang butuh bakatnya
Kebaikan saya. Iya, Bos. Karena dia waktu itu masih jadi anak buah saya. Iya, Bos. Sekarang dia bukan anak buah saya lagi. Dan dia nggak
Dari kurungan. Dia sudah mampir ke pasar.
Ketemu si Komar.
Dia juga sempat datang ke sini.
Ketemu si Bohim sama si Cecep.
Katanya nawarin side job.
Sejak saya tahu dia keluar.
saya selalu waspada kak
Orang yang pernah dikurung itu ada dua macam.
Macam yang pertama, tidak mengulangi tindakan yang membuatnya dikurung karena takut.
Macam yang kedua, sengaja mengulangi tindakan yang membuatnya dikurung karena sudah kehilangan rasa takut.
Jamal belum ke jalan lagi?
Ke tempat sebelum dia ditangkap?
Ketemu Dik Dik, Murad, Pipit.
Tapi perasaan saya berbisik.
Dia sudah memasang mata dan telinga.
Anggota yang baru balik lagi.
Ujang apa kabar?
Kamu sering ketemu?
Enggak.
Di mana dia sekarang?
Kamu kan pernah ketemu.
Katanya diem di rumah aja.
Kalau Jamal menyusun kekuatan lagi, dia kemungkinan akan merekrut orang lama yang sudah tidak lagi bergabung sama kita.
Kalau cuma Ujang atau Jupri.
Kita nggak perlu khawatir, Kang.
Tapi nggak mau lengah.
Selemah apa pun, dia akan berusaha sekuatnya.
Kang Jamal sudah keluar. Kamu sudah ketemu?
Saya mau ketemu.
Saya kan dulu anak buahnya.
Mau jadi anak buahnya lagi?
nanti kang mus marah

cuma mau ketemu aja silaturahmi

Saya pergi dulu.
bikin macet bandung
Bikin macet Bandung.
Halo.
Kenapa dia bilang ke kamu?
Dia sudah tahu kamu orang saya.
Belum, Bos, aman.
Mau apa dia?
Silaturahmi. Dia bilang dia kan dulunya anak buah bos.

hituan ini ketawa bisa berapu
rata rata kesusahan itu menentukan andong
pungkat cafamu atau tari tari
Kenapa kamu kelihatan sedih?
Akang, si Neng, emak, sampai Dea.
Mending gak ada yang mau makan sayur asam yang Esi masak.
Esi tadi udah nyoba sendiri, sayur asemnya emang gak enak.
Lama ya nunggunya?
Mau pesan minuman?
Iya dong, masa enggak? Karena aku haus.
Tahu dari mana saya di sini?
Setinggi tingginya bangau terbang, jatuhnya ke kubangan juga.
Sejauh jauhnya kamu pergi, kamu pasti balik lagi ke sini.
Terus kenapa kamu ke sini?
Selamat datang kembali.
Kamu nggak perlu tahu maksudnya apa. Kalimat saya tadi cukup jelas.
Dalam bahasa Indonesia. Selamat datang kembali.
Papi.
Kamu belum balik lagi ke Jakarta?
Papi ngusir Kinanti.
Enggak, Papi cuma nanya aja.
Kinanti masih mau di sini, Pi.
Tapi kan kamu punya kewajiban harus kerja.
Kamu izin berapa hari?
Hari ini tuh bolos kamu.
Kalau kamu nggak disiplin, kamu nanti dipecat, tahu?
Kamu kuliah di mana?
Saya sama Junedi masih menekuni profesi lama.
Meskipun masing-masing sudah bersolo karir.
Kamu sudah lama meninggalkan profesi lama.
Sekarang jadi apa?
Gak jadi apa-apa.
Itu artinya tempat kamu memang di sini, bukan di luar sana.
Jangan ngebujuk saya buat jadi copet lagi.
Kamu jangan GR.
Saya cuma bercerita dan berpendapat.
Kalau kamu udah gak mau kerja, sebaiknya kamu mengundurkan diri.
Mengundurkan diri itu lebih baik daripada dipecat.
Kinanti berhenti kerja.
Udah sana, suruh Imas bikin minum.
Kita gak perlu malu.
Orang yang gak jelas kayak kita itu banyak.
Gak kuliah, gak kerja.
Suatu saat harus jadi kepala keluarga.
Harusnya dari sekarang sudah harus jelas kerja apa.
Kamu udah mikirin berumah tangga?
Udah, tapi belum ada rencana.
Pertama, belum punya kerjaan.
Kedua, mau berumah tangga belum ada pasangannya.
Berarti persamaan kita ada tiga.
Gak kuliah, gak kerja, gak punya pasangan.
Merasa punya peluang ya?
Saya nggak akan ngajak kamu lagi.
Saya sedang melatih copet-copet muda.
Mereka generasi baru yang akan meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Ubed, Junaidi, bukan gak sayang, bukan gak cinta.
Saya masih ada urusan.
Kalau kamu mau berhenti kerja, sebaiknya itu dipikir-pikir dulu.
Jangan setengah mateng.
Kinanti udah mikirin sampai mateng, Pi.
Sekarang Kinanti gak mau mikirin lagi.
Kinanti mau berhenti kerja, terus pulang ke Bandung.
Itu rangginang dari siapa itu?
Yang waktu itu dibawain Kang Uyan, Pak.
Sejak Uyan ngasih rangginang ini.
Tapi curiga ini adalah politik.
Politik? Politik apa, Pi?
Politik rangginang lah.
Buat mengambil hati papi.
Apa untungnya kalau Uyan bisa ngambil hati Papi?
Strategi untuk mengambil hati kamu.
Kalau Uyan berhasil menyenangkan Papi, kamu akan terkesan.
Kinanti udah terkesan sama Uyan.
Teh Kinanti katanya mau berhenti kerja.
Terus mau balik lagi ke Bandung.
Kata Teh Kinanti.
Kamu ngedengerin ya?
Itu gak sopan tau.
Barusan kedengeran waktu Imas nganterin teh sama Rangginang.
Mau tahu aja.
Aku nggak mau.
Aku tahu aku pernah bikin kamu kecewa.
Bikin kamu marah. Aku nyesel.
Kok nggak jawab?
Kamu gak mau maafin aku?
Ya itu maksudnya.
Kamu gak mau maafin aku?
Terus kapan kita ketemu?
Nanti aja kalau Imas ke pasar ya.
Itu gak sopan tau.
Barusan itu Amin berdiri.
Soalnya pinggang Amin pegel, kelamaan duduk.
Nggak percaya ya udah.
Iya, Amin ngaku. Tadi dengerin kamu telpon.
Ada laki-laki yang ngedeketin kamu.
Kalau Lea emangnya kenapa?
Iya, pengen tahu aja.
Kita kan udah seperti adik dan kakak walaupun beda warna.

Anak buahnya Kang Mus.
Ada urusan apa?
Dulu dia kan sempet deketin Imas.
Sampai sempat nanya juga.
Seminggu yang lalu.
Dimas ketemu sama dia di pasar.
Terus ngajak Imas ketemuan lagi.
Saya sama Saeb memutuskan untuk bersolo karir.
Karena kita sudah beda prinsip.
Apa yang masih saya jalani ini sifatnya sementara.
Saya pengen cepat punya kerjaan lain.
Jadi copet sudah jalan hidupnya.
Berhasil, gagal, sampai ditangkap polisi.
Dianggap sebagai sesuatu yang wajar, normal.
Kalau saya sudah gak mau jadi copet lagi.
Kamu bukannya sudah hampir setengah tahun gak nyopet?
Kamu bukannya nggak mau nyopet lagi?
Tapi tahu-tahu nyopet.
Untung di dompet ada KTP yang punya.
Terus dompetnya saya kembaliin.
Ya udah, kalau dompetnya sudah kamu kembaliin.

Saya sudah nyopet.
Kenapa Imas nggak boleh dekat lagi sama Dik?

Dia kan pernah nyakitin kamu.
Kalau dia nyakitin kamu lagi, gimana?
Kapan kamu dibeliin sepeda barunya? Nggak tahu.
Temen-temen ngajak ke CFD.
Car Free Day di Dago. Pada bawa.
Sendiri-sendiri.
Kamu sudah ketemu Dewi?
Gak mau aja.
Pasti ada sebabnya.
Apa yang disikat?
Udah, Kang, tadi pagi.
Sekarang sikat peluncurnya si Iwan.
Kang Komar jangan kasih tau Joni dong.
Abisnya dia nggak cerdas sih.
Belum bisa sekarang atuh Bebep.
Kan Papa baru beliin motor buat Bebeb.
Bebep belum bisa pakai motornya.
Bebep belum punya SIM.
Mana uang buat bikin SIM?
Satu-satu atuh bebe.
Sepeda harus ada.
Kasihan anak kita belum punya sepeda.
Temen-temennya udah semua.
SIM juga harus punya biar Bebek bisa pakai motornya.
Ah.
Saya perlu uang.
Buat apa lagi?
Mau beli motor lagi?
Buat beli sepeda.
Sama bikin SIM.
Kamu mau pakai sepeda?
Yang mau bikin SIM siapa?
Pakai sepeda mah nggak perlu pakai SIM, Komar.
Bukan buat anak saya.
Saya nggak tahu, Kang.
Kamu perlu uang tapi nggak tahu berapa.
Saya nggak tahu harga sepeda berapa.
Buat bikin SIM berapa?
Cari tahu dulu berapa.
Buat bikin SIM berapa?
Harga sepeda berapa?
Dik dik anak buah Akang ngedeketin Imas lagi.
Maksudnya lagi itu apa?
Dulu kan Dik Dik pernah ngedeketin Imas.
Imas ditinggal begitu aja.
Saya curiga si Dik Dik cuma main-main aja sama Imas.
Kembali ke tempat.
Ribu bisa buat beli gorengan.
Ini bukan urusan bisnis kita.
Tapi pikiran saya jadi keganggu gara gara ini.
Dulu kamu deketin Imas kan?
Terus kenapa kamu jauhin dia?
Saya nggak bisa ngejawab pertanyaan dia.
Soal kerjaan saya.
Sekarang kamu deketin dia lagi.
Kamu tahu pertanyaan itu bakal ada lagi.
Terus kamu nanti mau menghindar lagi?
Imas itu sudah lama kerja di Kang Bahar.
Sudah dianggap seperti keluarga.
Kamu main-main sama dia.
Ada masalah apa?
Gak ada masalah apa apa.
Kalau ada yang mau macam-macam sama.
Tadi kita ngitung udah nyampe berapa?
Lagi apa kamu di sini?
Kamu mau apa ke sini?
Mau ke sini aja.
Aku memang sering ke sini dari dulu.
Aku juga dari dulu sering ke sini.
Aku ngaca setiap hari, nggak berubah.